Pasar Gelodok sebagai salah satu pusat elektronik terbesar di Jakarta saat ini terlihat sepi.
Persaingan dengan perdagangan online menjadi salah satu kendala yang dihadapi oleh para pedagang di Pasar Glodok.
Siapa yang tidak mengenal Pasar Glodok, Jakarta Barat?
Pasar Glodok ini dianggap sebagai salah satu surga bagi penggila barang elektronik karena relatif murah.
Kini Pasar Glodok terlihat sepi, layaknya rumah tak bertuan.
Ini dibenarkan para pedagang yang mengakui penjualan lesu.
Sebagian pedagang menyebut maraknya toko online semakin membenamkan pamor toko offline, Glodok.
Sebanyak daya beli masyarakat 80% untuk daya beli masyarakat, kemudian juga sekarang-sekarang ini udah banyak toko-toko online yang bisa bekerja menghasilkan uang melalui rumah. Belum lagi kendala tarif impor barang elektronik yang memberatkan pedagang.
Mungkin ini harga juga sekarang kan udah melambung tinggi ya, melambung tinggi.
Jadi mungkin daya beli masyarakat berkurang ya, dengan ada mungkin ada kenaikan sekitar 30% lebih ya.
Kayaknya sih susah masuk ya Mbak ya.
Susah masuk barang dari impor, itu udah susah masuk.
Jadi yang beredar yang ada di sini aja.
Sempat berjaya pada 1970-an, saat ini beberapa toko di lantai 4 dan 5 Pasar Glodok terlihat sudah tidak beroperasi.
Toko-toko ini banyak yang sudah dijual, disewakan, atau bahkan dijadikan gudang atau markas pedagang yang membuka lapak penjualan online.